Ya, untuk Gereja Katedral mengikuti aturan yang ditetapkan dari tim gugus kendali Keuskupan Agung Jakarta.
Persen kapasitas, Gereja Katedral dapat menerima 650 umat yang ditampung di lokasi di
Yaitu di dalam gereja 310, di aula atas 210, dan juga di Plaza Maria samping gereja itu 130 umat.